Harap-harap cemas, itu yang dirasakan oleh puluhan pengusaha umroh dan haji di Jawa Timur.
Akibat kelangkaan vaksin meningitis, sekitar 1.500 jamaah umroh yang seharusnya berangkat pada
Oktober mendatang terancam gagal berangkat karena belum menjalani vaksinasi meningitis.
Sufyan Arif, Ketua Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia, Daerah Jawa
Timur berharap ada kebijaksanaan khusus untuk kasus kelangkaan vaksin saat ini. Tidak seharusnya
Pengusaha dan jamaah yang menanggung kerugian akibat vaksin meningitis di Jatim habis.
Selain itu, Ampuri berharap pihak kantor kesehatan pelabuhan juga cepat dalam merespon kebutuhan masyarakat.
Terkait verifikasi data kesehatan jamaah, sehingga kasus gagalnya sekitar 90 jamaah umroh melalui Bandara Juanda.
Pada bulan ini tidak kembali terjadi.
Itu tragis lah bagi kami, terutama setelah masa pandemi, kita teman-teman travel umroh haji.
Sesuai slogan dari Gubernur Jawa Timur sendiri untuk Jatim Bangkit.
Nah, kalau kondisi seperti ini gimana teman-teman pengusaha PPIU mau bangkit kan gitu.
Berapa kerugian yang ditanggung oleh teman-teman?
Harapan kita memang ada diskresi lah terhadap kebijakan mengenai vaksin meningitis itu sendiri.
Sementara Kepala Bagian Pelaksanaan Umroh dan Haji Kemenag Jatim, Abdul Haris membenarkan.
Adanya kelangkaan vaksin dan sertifikat vaksin internasional.
Selasa pagi, Kemenag langsung menggelar rapat koordinasi tertutup melalui daring dengan KJRI Jeddah.
Dan kantor urusan haji di Arab Saudi.
Hasilnya, pemenuhan vaksin meningitis di Jatim akan disegerakan.
Kita berupaya untuk mensikapi kelangkaan vaksin itu dengan beberapa langkah strategik.
Di antaranya tentu mengharap untuk penyediaan vaksin ini dimaksimalkan.
Kantor Kesehatan Pelabuhan.
Juanda mengungkapkan vaksin meningitis di Jatim telah habis minggu ini.
KKP Juanda sudah membuat pengajuan vaksin pada Kementerian Kesehatan sebanyak 30 sampai 35 ribu dosis.
Diperkirakan akan siap pakai pada 10 hari mendatang.
Menanggapi sejumlah jamaah umroh yang gagal berangkat bulan ini, Slamet memastikan tidak ada kaitannya dengan ketersediaan vaksin meningitis.
Saat ini mungkin di Indonesia memang ada.
Ya, kelangkaan vaksin. Namun sampai sekarang
Juga untuk Surabaya, Jawa Timur, ini KKP masih bisa melakukan vaksinasi meningitis.
Terakhir minggu inilah kegagalan.
Kemarin itu adalah bukan karena vaksin.
Karena informasi yang diterima oleh KKP itu tidak seperti biasanya.
Yang satu hari sebelumnya sudah masuk KKP, sehingga 3 jam sebelum keberangkatan KKP petugasnya sudah siap di sana.
Bimo Reji.

Jumlah jamaah umroh yang antri berangkat umroh melalui Bandara Juanda sebanyak 60.000 orang.
Mereka seluruhnya wajib disuntik vaksin meningitis dengan tarif seharga 305 hingga 350 ribu rupiah per orang. Eka Rima, Heru Dwi Sudarmanto,